Oke, saya kasih ada kesempatan 1 menit untuk menanggapi sebelum kita pindah ke topik yang prinsipil lainnya.
Soal pernyataan Pak Wiranto, ada yang mau ditanggapi tadi Mas Tova dari pernyataan Pak Nusirwan?
Ya, jadi ini kan apa-apa kita belum selesai prosesnya, maka nanti kita hormati. Memang betul.
Cuman persoalannya adalah bukti bukti selama ini yang kita lihat di media sosial maupun video video yang sudah beredar.
Itu menunjukkan bahwa banyak sekali terjadi kecurangan-kecurangan. Dimulai dari Malaysia.
Di dalam negeri juga banyak, ada yang dilarikan, ada yang dibakar kertas suaranya. Ini kan terbuka buktinya.
Oleh karena itu manusia saya yakin punya kesalahan, ada kelemahan di situ, kan bukan mesin.
Oleh karena itu kita tidak bisa memaksa mengatakan bahwa ini lancar semuanya.
Tidak ada kecurangan, semuanya lancar, damai, damai iya. Tapi soal curang kita harus akui.
Damai itu bisa dicapai dengan jujur dan adil. Tapi kalau itu nggak dipenuhin, repot.
Yang berikut ini apakah ini kesalahan atau tidak, nanti kita akan uji di meja ini.
Menko Polhukam Wiranto menegaskan tidak akan ragu-ragu menindak oknum yang berupaya mendelegitimasi penyelenggara pemilu.
Bahkan pemerintah juga akan membentuk tim hukum nasional untuk mengkaji tindak tanduk tokoh yang melanggar hukum pasca pemilu.
Kita saksikan dulu informasinya.
Di awal bulan Ramadan, Menko Polhukam Wiranto menggelar rapat koordinasi terbatas bersama Mendagri Tjahjo Kumolo.
Menkom Info Rudiantara dan Wakapolri.
Polri Komjen Pol Ari Dono Sukmanto di kantor Kemenko Polhukam Senin kemarin.
Menurut Wiranto, pemilu serentak 2019 yang tergolong terbesar dan tersulit di dunia telah berjalan damai dan sukses.
Pemilu ini pun mendapatkan perhatian dan apresiasi dari negara-negara di dunia.
Wiranto meminta sejumlah pihak untuk berhenti berupaya memecah belah persatuan.
Mendelegitimasi lembaga pemerintahan, menyebarkan fitnah, serta ujaran kebencian.
Tidak akan ragu-ragu lagi untuk menindak tegas.
Siapa pun, ya, menindak tegas siapa pun yang nyata-nyata melawan hukum.
Yang bertujuan untuk mendelegitimasi penyelenggara pemilu.
Yang sementara ini sedang melaksanakan tugasnya dengan sungguh-sungguh untuk menuntaskan perhitungan suara.
Pemantauan terhadap pelanggaran hukum juga dilakukan di dunia maya alias media sosial.
Wiranto ingin Kemenkominfo bertindak tegas terhadap media yang mendorong.
Pelanggaran hukum.
Menindaklanjuti kesepakatan dalam rakor terbatas.
Pemerintah juga akan membentuk tim hukum nasional untuk mengkaji ucapan.
Pemikiran dan tindakan tokoh yang melanggar hukum pasca pemilu.
Hasil rapat salah satunya adalah kita membentuk tim hukum ya, nasional.
Yang akan mengkaji ya, ucapan, tindakan, pemikiran.
Dari tokoh-tokoh tertentu.
Siapa pun dia yang nyata-nyata melawan hukum.
Wiranto menyebut tim hukum nasional tersebut terdiri dari beberapa pakar yang saat ini sudah melakukan komunikasi dengan tim tersebut.
Oke, Mas Tova, ada catatan terkait ini?
Ya, jadi ada istilah namanya kebebasan berpendapat, civil and political liberties.
Jadi ada kebebasan sipil dalam berpolitik, dalam berpendapat.
Oleh karena itu kalau siapa pun tadi kan disebut tokoh ya.
Tokoh yang kemudian akan dihadang dengan tindakan hukum.
Kalau dia mengatakan sesuatu yang dianggap sebagai apa?
Perlawanan hukum lah istilahnya.
Kan ini bukan hal baru sebenarnya.
Tapi dalam demokrasi itu ada istilah kebebasan berpendapat, civil and political liberties.
Jadi tidak boleh kebebasan pendapat itu kemudian dihadang dengan ancaman.
Kalau dalam dunia demokrasi ada ancaman, demokrasi selesai.
Yang kedua ada istilahnya namanya.
The use of force, tidak boleh menggunakan kekerasan.
Sebenarnya boleh saja Pak Wiranto mengatakan seperti itu.
Asal palu atau gada keadilan itu berlaku untuk dua belah pihak.
Ya, persoalannya adalah pengalaman sejarah selama ini.
Ini kan garda keadilan ini kan tidak berpihak pada dua belah pihak.
Ketika ini dilakukan oleh oposisi, maka tindakan hukum itu berlaku sangat cepat.
Ketika pelanggaran atau dugaan perlawanan hukum dilakukan oleh petahana.
Ini kan terkesan lambat.
Ini yang saya maksud kalau keadilan itu tidak diterapkan untuk kedua belah pihak.
Tajam ke bawah kemudian tumpul ke atas.
Ini omongan Pak Wiranto ini menjadi tidak berarti.
Apalagi akan misalkan ya tokoh tokoh siapa pun.
Karena kata siapa pun tadi.
Maka kata siapa pun itu harus diterjemahkan secara betul letterlek.
Tidak boleh menyalahi undang-undang, tidak boleh menyalahi kamus.
Seberapa ragu atau seberapa percaya siapa pun itu bisa berlaku letterlek?
Pengalaman selama ini, selama ini ya.

Itu sejarah menunjukkan ketidakadilan penerapan hukum.
Tidak terjadi sebenarnya yang kita pikirkan seperti Pak Wiranto itu.
Mas Nusyirwan, keresahannya dari pemerintah sendiri sudah cukup berdasar belum?
Dengan pernyataan Pak Wiranto?
Sebenarnya saya tidak melihat ada yang salah dari Pak Wiranto.
Asal jangan dititik ya.
Yang melakukan pelanggaran berdasarkan
Hukum yang berlaku.
Ya nggak salah dong.
Memang tidak salah.
Jadi nggak usah rame bahwa menurut saya apa yang dikatakan Pak Wiranto benar.
Dengan catatan kalimatnya tadi harus dilengkapi, jangan dipotong.
Semua tokoh apabila melanggar hukum.
Berkaitan dengan kebebasan berpendapat, tidak ada kok di dunia ini yang bebas sebebas-bebasnya.
Dia tetap ada marka-marka hukum.
Ini normal saja pernyataan Pak Wiranto, bahkan rencana pemerintah untuk tadi.
Normal bagi yang mengikuti alur hukum ketentuan.
Tidak normal bagi yang memang melanggar ketentuan, melanggar hukum.
Ya, automatically pasti akan dilakukan tindakan.
kondisinya sudah lewat batas belum sih mas dusiwan dengan kondisi politik saat ini
Batas sama tidak lewat batas, lihat saja.
Apakah ini seperti undang-undang transform apa elektronik?
Itu kan sudah ada.
Mana yang melakukan ujaran kebencian dan sebagainya itu sudah tertulis.
Tinggal dia masuk kepada ranah itu atau tidak.
Jadi berkaitan dengan siapa pun, ya memang benar harus siapa pun.
Selama dia melanggar ketentuan hukum.
Jadi nggak perlu takut dong.
Nggak perlu.
Nggak perlu worry ya sebenarnya ya.
Asal dengan catatan kau jangan melakukan pelanggaran hukum.
Bahwa berkaitan, sekali lagi saya akan ulang.
Berkaitan dengan kebebasan berpendapat, boleh-boleh saja.
Asal perbedaan pendapat, kebebasan tersebut tidak ngelompatin pagar ketentuan hukum.
Bapak juga sekarang boleh kok berpendapat.
Kita sekarang ngomong di sini bebas.
Tidak boleh lompat pagar. Saya juga.
Saya juga tidak pernah menuduh tokoh-tokoh yang CNN tampilkan tadi.
Satu kata pun tidak saya katakan.
Dan kita bebas berbicara.
Soal bahkan saya mengkoreksi beberapa kata-kata yang itu menyulitkan.
Meskipun kita curang dan sebagainya.
Saya di sini saya katakan.
Saya mau menjawab.
Tapi dengan kata-kata itu harus dihilangkan.
Jadi normal saja asal tidak lompat pagar, kebebasan berpendapat tetap dijaga.
Tapi masalah prinsipil prinsipilnya tidak dihapuskan.
Kita akan jawab nanti, saya akan kasih Anda kesempatan supaya nggak curang tadi.
Kalau kata Mas Usman.
Jeda, tetap bersama kami. Santai.
Dilakukan dengan logika, akal sehat, prosedur demokrasi, prosedur.
What's wrong? Jadi saya harapkan nanti Pak Jokowi lanjut.
Tidak, itu tetap pada koridor.
Keinginan masyarakat, siapa pun yang terpilih.
Itu dalam rangka untuk memperbaiki.
Tidak dikecewakan, yang semula merasa.
Kecewa, tidak kecewa, dan seterusnya. Pemilu ini.
Penentuan untuk 5 tahun mendatang.
Oleh karena itu segala.
Berita kecurangan, kejanggalan.
Kematian, 5.000 sakit dan seterusnya.
Itu tetap harus diperhatikan.
Jangan sampai ini nanti terulang kembali.
Pada 5 tahun yang akan datang. Ini kan ini pelajaran.
Berharga sekali. Ini kan baru.
Pertama kali, Pak, ya, dua.
Legislatif jadikan satu. Ternyata.
Kan situasinya seperti ini. Hubungannya dengan
Pak Wiranto ini apa? Ya, ini efek dari efek.
Dari mungkin ya, efek dari.
Penyatuan legislatif dan eksekutif.
Itu menimbulkan ya namanya.
Grudak-gruduk ya, bahasa Jawa itu grudak-gruduk.
Itu menimbulkan apa? Ketidaksiapan.
Dalam mengantisipasi resiko.
Oleh karena itu, kalau kemudian.
Ada sedikit sedikit pelanggaran.
Segitu itu, kalau hanya satu dua.
Tidak apa-apa. Istilahnya kalau kita datang ke tempat.
Pernikahan. Lalu kita makan di situ.
Satu orang meninggal mungkin itu karena dia sendiri.
Tapi kalau 100 orang meninggal dalam.
Hajatan, mungkin itu keracunan makanan.
Itu yang perspektif yang harus kita bangun. Jangan sampai.
Kemudian menganggap ini biasa-biasa Mengenai tadi.
Penindakan tokoh-tokoh yang lain. Kalau tadi.
Kembali ke narasinya Pak Nusirwan.
Fine, pemerintah tetap merawat.
Demokrasi menjaga kebebasan berpendapat.
Tapi please dong kalau komen sesuai.
Pak Wiranto sedang mengerjakan tugasnya.
Sekarang sebagai Menko Polhukam.
Kalau nggak begitu dia kerjanya apa kan? Jadi ya.
Tapi kenapa perlu ditakuti gitu? Itu kan.
Hal hal prinsipil tadi yang ditanyakan Mas Susirwan.
Ketakutan ini kan bagian dari manajemen.
Isu ya dalam politik.
Tahun 2019. Jadi kalau
Ingin menghentikan people power misalkan.
Ya memang isu ketakutan ini harus dikeluarkan kepada.
Masyarakat melalui media supaya people power.
Nggak terjadi misalnya. Jadi ini isu ketakutan.
Untuk meredam itu. Bisa saja.
Anamnesa Anda begitu? Bisa, bisa saja.
Jadi supaya masyarakat tidak berkumpul, tidak ada.
Kekuatan rakyat yang mungkin kecewa.
Kemudian ingin diadang dengan ini.
Supaya tokoh-tokoh itu tidak
Memang ada rencana mau ada people power, Mas?
Kan saya dengar-dengar ada itu, bukan rencana ada.
Tapi masyarakat tidak bisa dihadang ketika.
Pemilu itu berlangsung curang. Seberapa matang itu?
Rencana itu? Rencana saya nggak tahu, tapi.
Maksud saya kalau pemilu itu nggak adil, nggak jujur.
Itu bisa menimbulkan kekuatan rakyat yang
Bergerak. Mereka nggak bisa dihadang namanya.
Masyarakat dan itu sah.
Oke, upaya pemerintah membonsai tadi katanya.
Katanya ini udah ada ancar-ancar mau ada people power.
Dugaan-dugaan seperti itu.
Ya diada-adain saja.
Di kalimat saya jangan.
Diartikan yang terlalu lebar.
Mental sebuah posisi.
Yang tidak unggul.
Ini sekali lagi macam-macam.
Persiapannya banyak sekali.
Mau ini, mau itu, dan sebagainya, dan sebagainya.
Jadi ini bagian.
Daripada latihan kita berdemokrasi.
Untuk lebih matang.
Siap menang siap kalah maksud Anda?
Iya, siap menang, siap kalah. Satu.
Kita juga harus menghargai.
Sampai saat ini kalau tidak salah.
Sudah 20 negara.
Umum yang berlangsung.
Beberapa waktu yang lalu.
Dan dengan tingkat pemilih.
Mungkin ini juara dunia.
Ini diakui oleh.
Dan ini ucapan ini kepada.
Bapak Presiden, kepada Pak Jokowi.
Itu sudah 20 negara lebih.
Sebuah negara menyampaikan sebuah
Statementnya itu tidak gampang.
Itu siapa pun pemimpinnya.
Kalau saya ingin menyampaikan ucapan.
Selamat kepada Anda yang ikut.
Tampil itu sebelumnya.
Pasti informasi kanan kiri sudah.
Disiapkan. Sudah pantaskah?
Sudah siapkah, sudah benarkah?
Saya menyampaikan ucapan selamat.
Kepada Anda. Jadi kalau
Sekian banyak itu sudah.
Menyampaikan itu kita sudah.
Sebenarnya sudah bisa menjawab sendiri.
Persepsi dunia itu seperti apa.
Terhadap Indonesia. Itu yang pertama.
Yang kedua bahwa.
Mengeliminasi jumlah korban dan sebagainya.
Kita juga harus kembali.
Rentang republik ini.
Dari Aceh sampai.
Utara sampai selatan.
Ini yang begitu besar.
Kemudian kecuali kalau misalnya.
Yang korban ini pada satu titik saja.
Saya tidak usah ke Indonesia, satu provinsi.
Diperbandingkan dengan jumlah.
Korban. Sekali lagi.
Harap dicatat, jangan nanti menjadi.
Tidak baik. Bahwa.
Bukan berarti saya.
Tapi juga kita harus melihat.
Yang pertama bahwa kerjanya.
Demikian berat. Yang kedua.
Jumlah korban yang katakanlah berapa.
Yang mau dibuat. Dan itu.
Tertebar di seluruh Indonesia.
Tugas yang demikian berat.
Agak wise sedikit ya.
Agak sedikit jernih.
Jadi persoalannya siap menang, siap kalah.
Dalam menyikapi banyak persoalan kecurangan.
Jadi itu ya pesan terakhir kami. Karena
Untuk mempersiapkan sebuah kekalahan.
Itu memang tidak gampang.
Itu closing statement dari Mas Nusirwan.
Ini persoalan siap menang dan siap kalah.
Memang sesimpel itu, tapi itu berlaku untuk dua paslon.
Artinya bisa jadi.
Pak Jokowi juga tahu akan kalah, bisa tahu.
Pak Prabowo juga akan kalah. Kan kita belum.
Sampai tanggal 22. Ada yang pertama itu.
Yang kedua, sesuai dengan prinsip.
Meskipun udah tadi udah ada ucapan selamat dari 20 negara.
Itu bukan ukuran. Ukurannya tanggal 22 itu kan manual tadi.
Hitung aja bukan juga resmi kok. Makanya ini.
Seperti beliau tadi katakan.
Kemudian tim dokter sudah menemui DPR.
Wakil rakyat kita, mereka berencana untuk.
Mengotopsi ya jenazah-jenazah yang sudah.
Dikuburkan itu yang 500 hampir 600 orang.
Kita hargai pendapat para dokter.
Jadi merekalah yang memiliki kapabilitas.
Mereka yang memiliki sertifikasi dokter.
Mereka yang memiliki keahlian.
Mencurigai ada dugaan.
Sesuatu yang janggal, tidak masuk akal.
Kita serahkan pada dokter, ini bagian.
Liberties, kebebasan berpendapat.
Dalam demokrasi ya kita hargai.
Jadi bukan sekedar siap menang siap kalah?
Lebih dari itu pokoknya kita demokrasi itu bebas tapi terbatas.
Selain demokrasi yang bebas.
Bukan terbatas, mengikuti aturan.
Kalau dikatakan.
Terbatas tidak tepat.
Tapi kebebasan berpendapat.
Boleh, tapi dengan mengikuti.
Aturan itulah batasnya.
Yang bebas dan terbatas adalah.
Waktu dialog kita. Itu.
Karena bebas berdiskusi.
Adalah waktunya. Terima kasih Mas Tova, terima kasih Mas Nusirwan.
Apa namanya, mudah-mudahan ya perdebatannya.
Yang kita hadirkan di sini bisa membuat.
Masyarakat lebih wise dalam melihatnya.
Tadi yang penting siap menang dan siap kalah itu.
Jadi prinsipnya nanti ketika KPU sudah.
Mengumumkan dan tentu saja semua.
Kejanggalan-kejanggalan yang di.
Khawatirkan akan diuji.
Dan masyarakat dan media massa akan melihat.
Memelototi apakah betul memang curangannya.
Ada atau memang kita akan lihat.
Dan sekali lagi Anda tadi saya minta untuk.
Mengkoreksi. Oke, janggal.
Janggal, janggal. Saya nanti dijewer sama Susilo.
tapi yang penting saya nggak dihukum sama pak wiranto nanti
Terima kasih Mas Nusirwan, terima kasih Mas Tova atas perbincangannya.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam ini.
Pastikan Anda mendapat update informasi terkini.
Seputar pemilu dan pilpres bersama.
Layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.